Aduh, gimana nih? Aku harus putar otak karena aku nggak mungkin sakitin papa.
Sekarang anak kamu sendiri yang akan kirim kamu ke neraka.
Jangan berisik. Kamu dengerin dulu Tante.
Tante baru dapat kabar kalau papa kamu lagi dirawat di sini.
Kamu kan tahu maksud Tante. Kamu harus menghabisi papa kamu.
Aku gak bisa nyakitin papaku sendiri, Tante.
Aku bener-bener gak tega.
Mona, papa kamu yang sudah membuat anak tante meninggal.
Dan tante adalah korban dari kejahatan papa kamu.
Sekarang kamu yang harus membayar semua kejahatan dari papa kamu.
Aku gak bisa nyakitin papaku sendiri.
Oke. Kamu tinggal pilih aja. Menyelamatkan anak kamu Arshila atau menyelamatkan papa kamu, Roy.
Tolong jangan kasih pilihan seperti itu. Aku sama sekali nggak bisa milih.

Baik-baik dulu.
Masa kamu gak bisa milih sih?
Memang susah untuk kamu memilih, saya ingatkan kamu ya.
Kalau kamu tidak bisa mencelakai.
Tolong Tante jangan kasih aku tugasnya sangat berat seperti ini, Tante.
Apalagi aku harus celakain papa aku sendiri, Tante, aku gak bisa.
Ini rumah sakit, malu-maluin.
Kamu harus lakukan perintah saya.
Celakakan papa kamu.

Loh, Mas Lemos ke mana ya?
Kamu dari mana, Mas?
Saya baru ngambil sesuatu di mobil.
Loh, teman kau mana?
Sampai jam segini dia belum datang.
Panjang umur nih, Mas.
Baru diomongin dia WhatsApp saya.
Dia bilang dia nggak jadi ke sini.
Terus dia minta kalau kita ketemuannya di apartemen aja gimana?
Oh gitu? Oke, nggak ada masalah.
Oke, bentar saya balas dulu.
Oke, langsung ketemu di apartemen.
Aku harus putar otak.
Sekarang anak kamu sendiri yang akan kirim kamu ke neraka.
Kamu harus buat Tante Andis.
Percaya sama kamu.
Aku
Aku

Ayo Mona, cepat kamu habisin.
Papa kamu. Kamu bantu dia buat masuk ke neraka. Kamu dan anak-anak kamu akan
Mona. Lakukan. Papa, aku harus gimana?
Aku dong. Papa. Pa. Papa.
Papa! Papa bangun, Pa! Papa!
Pak dokter! Dokter, suster!
Saya harus memastikan dulu, apakah kamu sudah melakukan.
Papa jangan diem aja dong, Papa.
Papa bangun, Pa. Papa, jangan.
Aku.
Aku
yang kumiliki raid ii